Mereka menyerap energi anak-anak.
Aku akan selidiki.
Apa yang kau lakukan di sini?
Oh, kamu Prilalai.
Sedang apa kamu di sini?
Oh, rupanya kamu.
Ini semua pekerjaan kamu.
Anak-anak sudah pada masuk.
Aku istirahat, tinggal nunggu.
Kamu jangan macam-macam ya.
Dari kemarin anak saya masuk sini.
Ngerti gak kamu?
Jangan main tuduh.
Emangnya sini sarang pencuri apa?
Pokoknya saya minta.
Keluar semua.
Sekarang cepat keluarkan.
Bogel, aduh, Bogel gimana Bogel?
Ternyata para warga sudah mulai curiga denganku.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Gobel.
Tolong.
Tangkap mereka semua.
Jangan sampai ada yang lolos.
Sekarang kalian mau lari ke mana?
Gobel sudah menjadi raksasa.
Empat warga kita sekarang hampir tewas.
Di arena itu tempat permainan sekarang raksasa sedang mengamuk.
Yaudah, sekarang kamu cari tempat warga lain.
Saya juga cari warga lain.
Kita kasih informasi.
Raksasa Gobel ngamuk di arena permainan.
Empat warga kita hampir tewas.
Yaudah kalau gitu sekarang kita serbu aja sekarang.
Jangan, Bang. Jangan.
Kita pasti kalah.
Terus bagaimana? Terus bagaimana?
Yaudah, sekarang kita mau mandi Tika.
ber cerita menyelamatkanonce

Nek.
Nek, tiwasan ya.
Apa, Bapak-bapak? Tadi siang anak saya main ke tempat itu. Sampai saat ini dia belum pulang.
Bahkan saya juga hampir mati ditangkap sama raksasa itu, Nek. Benar, Nek Tika.
Bahkan Empat warga kita juga hilang. Nek, tuh. Benar, Nek, benar. Buktinya hanya Pak Romli yang kembali dari permainan itu. Ya enggak? Iya, benar.
Betul, Nek, benar, Nek. Kami mau menyerang arena permainan itu, Nek. Tapi takut, Nek. Sebab tempat itu dijaga.
Oleh raksasa Gobel. Sabar, sabar, sabar, sabar. Baiklah, saya akan selidiki dulu laporan bapak-bapak. Sekarang pulanglah.
Kasihan keluarga kalian menunggu di rumah. Tapi, Nek, apakah Nenek perlu bantuan kami, Nek? Iya, benar, Benar. Iya, Nek. Benar. Oh, tidak.
Usah, saya dapat mengatasinya sendiri. Ya udah, kalau begitu, Nek.
Terima kasih ya, Nek ya.
Sepertinya ini bukan tempat bermain biasa. Ah, itu rumah hantu.
Sebaiknya aku harus menyelidikinya.
Bau asap hitam itu asap hipnotis.
Mereka menyerap energi anak-anak. Aku akan selidiki.
Tunggu, Nenek. Apa yang kau lakukan di sini?
Oh, kamu Prilalai. Sedang apa kamu di sini?
Ini tempatku dan ini istanaku.
Oh, rupanya kamu. Ini semua pekerjaan kamu.
Ya iyalah, ini sebagian dari siasatku untuk menguasai dunia peri dan dunia manusia.
Dengan menyerap energi anak-anak itu.
Aku tidak pernah memaksakan mereka memberikan energinya untukku.
Dan aku tidak pernah menyuruh mereka bermain di tempatku.
Tapi sebagai bayarannya, mereka harus memberikan energinya untukku.
Saya perintahkan kepada kamu.
Mulai sekarang, berhentilah kamu menyerap energi anak-anak itu.
Tidak, tidak akan.
Ini untuk kekuatan periku.
Saya memerintahkan kamu untuk segera menghentikan perbuatan kamu.
Kalau tidak, saya akan bertindak kasar.
Rasakan ini, nenek tua.
Besar sekali tenaga si Prilalai.
Berarti dia sudah berhasil memindahkan energi anak-anak ke dalam tubuhnya.
Aku tidak akan tinggal diam.
Aku akan membuat ramuan ajaib buat penangkal asap si peri lalai.
Apa?
Aku harus menghancurkannya.
Oh, jamur kebajikan.
Kalau gitu, aku harus minta bantuan dengan Peri Biru.
Tolong buatkan surat untuk saya.
Peri biru, tolong antarkan saya.
Sampai jumpa.